Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Indonesia akan mengajukan sebuah wilayah di Kabupaten Mimika, Papua menjadi wilayah terbasah di bumi.
Dengan rata-rata curah hujan tahunan mencapai 12.000 mm dan mengalami 329 hari hujan per tahun.
Wilayah ini diklaim mengalahkan wilayah terbasah di bumi saat ini, yaitu Mawsynram dan juga India.
Basah yang akan diajukan BMKG Indonesia, tim harus mempersiapkan diri. Body armor atau rompi anti peluru wajib kami kenakan karena lokasi yang akan kami tuju terletak di Mil 50 Tembagapura dan termasuk dalam zona rawan gerakan separatis. Didampingi anggota Brigif 20 bersenjata lengkap,
Kami berangkat menggunakan kendaraan lapis baja. Indikasi memasuki wilayah terbasah mulai kami temui. Hujan turun selama perjalanan.
Sekitar satu jam perjalanan kami tiba di Mil 50.
Sebuah papan petunjuk telah dipasang di sini.
Dalam papan tersebut tercantum informasi lokasi dan rata-rata curah hujan tahunan.
Menurut catatan BMKG dan juga stasiun pengamatan cuaca yang dikelola PT Freeport Indonesia,
Tempat ini merupakan tempat yang memiliki curah hujan tertinggi.
Tidak hanya di Indonesia, tapi juga di seluruh penjuru bumi.
Rata-rata curah hujan per tahunnya lebih dari 12.000 mm dan hujan terjadi hampir setiap hari sepanjang tahun.
Angka ini jelas mengalahkan 10 besar wilayah di dunia yang sebelumnya telah diklaim menjadi wilayah terbasah di bumi.
Seperti India, Hawaii, dan Tiongkok.
Kalau kita lihat di sana itu adalah laut, kemudian ada dataran.
Dan ini merupakan daerah punggungan atau daerah yang tiba-tiba naik elevasinya.
Jadi awan yang bergerak dari sana ini akan terpompa secara paksa ke atas atau biasanya disebut dengan orografik.
Jadi nanti awan yang di bawah itu ke atas dan suhunya turun, kemudian hujan sampai di sini.
Wilayah ini dianggap unik karena hujan turun selama 329 hari dalam setahun.
Data inilah yang menguatkan klaim BMKG Indonesia untuk mendaftarkan wilayah ini kepada WMO.
Atau World Meteorology Organization sebagai daerah paling basah di bumi.